Tapi nembaknya masuk mulu katanya ya.
Kan sudah ada one team press, nanti malah bikin presiden terpilih bingung karena masing-masing kan punya ideologi, konteks pemerintahan dan pengalaman yang berbeda.